Jangan berisik. Waduh, jangan berisik.
Lupa, iya nih berisik aja.
Sekarang bersihin muka kamu.
Ngigo sih ngigo, tapi kebangetan dong.
Om jahat tidak boleh ngomong.
Orang jahat tidak boleh ngomong.
Kalau orang jahat nggak boleh ngomong.
Aduh, macam apa ceritanya kalau begini?
Wah, gawat nih.
Badan doang tronton.
Olinya nggak ada.
Pakai oli samping.
Wah, bakal dapat. Nah.
Ternyata rumah itu tidak mungkin.
Lebih baik kita pulang, bro.
Ampun dah.
Udah jatuh tertimpa tangga.
Ini namanya peribahasa loh.
Ini sebetulnya udah tobat, bro.
Tapi roman-romannya ini rumah sepi, bro.
Yang punya rumah mau kasih rezeki buat kita.
Open to.
Gak bisa, gitu aja gak bisa.
Kan nggak bisa.
Mungkin kita harus.
Kita harus buka sepatu.
Kita harus punya sopan santun.
Dan satu lagi.
Inyong punya senjata pamungkas.
Perasaan belum tek apa-apain, kok udah buka dewek.
Ternyata kagak dikunci.
Inyong salah buka.
Gak.
ah ga seru ah
Ah, nggak seru ah. Aku pengen ngambil minum aja.
Masa kayak gitu mainnya?
Barangnya mewah-mewah.
Baru masuk ruang tamu dah.
Udah kelihatan barang.
Kalah.
Rumahnya keren banget.
Yang baru ngeliat.
Tapi Nyong tadi ngeliat dia ngelintas.
Badannya putih semua, yakinlah sumpah.
Gak percaya gue.
Kenapa lu, King?
Makanya kalau jalan pakai kaki, jangan pakai mata dong.
Lu injak kaki lu sendiri.
Mana ada tuyul di rumah ini?
Aduh, aduh. Di mana ya?
Hah?
Aku keluar, aku pengen ngambil air minum.
Ada orang jahat ada dua.
Tunggu, tunggu, tunggu. Kita kan mau ngerampok.
Nah, ini kesempatan emas kita.
Kita nangkap tuyul itu.
Baru kita rampok, kita pelihara.
Tuyul itu supaya dia mencuri.
Dan kita pensiun.
Jangan-jangan itu tuyul.
Mau nyuri di rumah ini.
Kalau gitu jangan sampai dia duluan.
Kalau perlu kita rumah kita bawa.
Situ. Bang Al, candanya nggak lucu.
Beneran, serius aku.
Aku ketawa gak? Enggak. Aku.
Gak? Serius? Nah, berarti ada penjahat.
Aku juga takut sama.
Iya nih, berisik aja.
Sekarang bersihin muka kamu.
Dan pembela kebenaran.
Om jahat tidak boleh ngomong.
Orang jahat tidak boleh ngomong.
Dipukul. Oh, kayak.
Gimana? Rasakan ini.
Dipukul beneran. Sama
Kok cepokin muka aku?
Habisnya Bang Al mimpi di siang bolong.
Anak kecil semua lagi.
Takut, kan ada kakak.
Ada juga Bang Al, pembela kebenaran.
Sekarang terus kita ngapain? Ambil senjata.
Pasti di sini banyak barang berharga, King.
Ah, ini lagi cari maling, kenapa kebelet pipis?
Terus kita carinya ke mana?
Yaudah yuk kita ke situ.
Akhirnya bisa.